Sementara itu untuk menutup defisit Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyiapkan anggaran 4,9 triliun rupiah.
Selain itu, Menteri Keuangan dan DPR akan mengevaluasi serta mendesain ulang agar penggunaan dana BPJS efisien dan tidak defisit.
Hal tersebut disampaikan Sri Mulyani setelah membuka acara seminar on Tourism Development di Banyuwangi, Jawa Timur, Rabu siang.
Untuk menanggulangi defisit BPJS yang mencapai 5 triliun rupiah.
Pemerintah pusat melalui Menteri Keuangan menyatakan sudah menyiapkan anggaran 4,9 triliun rupiah.
Pemerintah juga akan mengevaluasi dan mendesain ulang program jaminan sosial.
Supaya berimbang antara pengeluaran dan pendapatan dari iuran anggota BPJS.
Dengan bekerjasama antara Menteri Kesehatan, Persatuan Rumah Sakit, pemerintah daerah, dan para dokter.
Kemarin sudah dibahas di DPR dan belum ada suatu kesimpulan akhir.
Karena akan dilakukan pertemuan lagi.
Namun kami bersama Menteri Kesehatan dan Direktur Utama BPJS sudah melihat hasil kajian dari BPKP.
Dan menghitung mana yang bisa kita akselerasi untuk tambahan anggaran dari pemerintah.
Pemerintah pusat akan menambahkan sekitar 4,9 triliun yang akan dicairkan secara cepat.
Di dalam rangka untuk mendukung BPJS yang mengalami defisit.
Namun pada saat yang sama kita juga akan bersama-sama dengan BPJS, dengan Menteri Kesehatan.
Dan dengan Persatuan Rumah Sakit, pemerintah daerah, dan tentu profesi dokter.
Untuk bisa bersama-sama mendesain kembali BPJS agar dia bisa sustainable di dalam jangka panjang, menengah panjang.